Sejak dicanangkan hingga mulai dibangun, Ibu Kota Baru Indonesia Nusantara mengundang sorotan pemerhati Indonesia di Amerika Serikat, mulai dari isu lingkungan hingga pendanaan.
I understand the problems with Jakarta, and I had studied the benefits of building new
Cities. If you're building the same thing, it's going to cost the same money.
It's the question of where does the money come from?
Untuk itu, dalam kunjungannya ke Amerika, Kepala Otorita IKN Bambang Susantono berupaya menjelaskan dan menjawab pertanyaan yang masih mengganjal melalui seminar secara hybrid di Stimson Center, Washington DC.
Kami tadi pagi juga diminta untuk berbicara di forum USINDO, US Indonesia, satu forum yang memang sangat baik.
Dan kami share apa yang terjadi dan apa kira-kira rencana ke depan untuk IKN, dan kami mendapatkan respons yang positif.
Di ibu kota Amerika Serikat,
Kepala Otorita bersama timnya bertemu dengan pejabat Badan Pembangunan Internasional USAID.
Dukungan bagi pembangunan Ibu Kota Nusantara dijabarkan Gedung Putih baru-baru ini.
Sebagai bagian penguatan kemitraan strategis Amerika Serikat dengan Indonesia.
Pemerintah Amerika Serikat dalam hal ini, USAID, berfokus pada dukungan dan bantuan teknis.
Bagi pembangunan IKN, terutama sebagai kota pintar, smart city, dan juga kota hutan, forest city.
International Development Group adalah kontraktor USAID yang terlibat pembangunan Kota Pintar.
Identifying technical experts that are well versed in smart cities to assist with.
dan mereka membantu untuk membangun arsitektur perusahaan
Menurut Kepala Otorita IKN, bantuan Amerika Serikat penting untuk digitalisasi ibu kota baru.
Bagaimana kota itu nanti akan menggunakan digital technology untuk membuat e-governance.
Bagaimana nanti e-governance semuanya misalnya dilakukan di apps.
Sehingga nanti efisiensi dan juga kehidupan dari masyarakat yang akan hidup atau bermukim di Nusantara ini.
Akan lebih efisien dan juga lebih enjoyable lah.
Sementara soal Forest City atau kota hutan yang mengedepankan keberlanjutan dan lingkungan.
Menjadi agenda utama delegasi otoritas IKN di New York.
guna bertemu sejumlah pihak di PBB. Dari Alexandria, Virginia, Yuni Salim dan tim VOA.